Solo saja, peserta kirap seni dan budaya juga datang dari kota-kota sekitar Solo termasuk Yogyakarta sambil menampilkan kesenian dan budaya. Untuk Karnaval Budaya Grebeg Sudiro. Menarik ya Pak, dan meriah juga tadi di sana. Terus juga ada dari berbagai daerah juga. Terus juga tadi ada sempat pembagian seperti makanan juga dengan sayur-sayur juga. Terus saya juga tadi dapat. Sejumlah mahasiswa yang tinggal di Solo yang datang dari berbagai daerah juga menyajikan kesenian dan budaya dari daerah masing-masing.
Warga tampak antusias mengikuti kirap seni dan budaya ini, apalagi selama pandemi COVID-19 Grebeg Sudiro tidak bisa dilaksanakan.
Seusai kirap, gunungan hasil bumi dan kue keranjang dikumpulkan di depan Pasar Gede Solo. Tak lama kemudian langsung dibagikan kepada warga yang sudah antusias menunggu.
Sementara ribuan lampion warna-warni dan gapura yang dipasang.
Di atas jembatan Pasar Gede Solo akan berdiri hingga akhir Januari 2022.
Grebeg Sudiro merupakan akulturasi budaya dari etnis Tionghoa dan Jawa yang menyatu dalam kehidupan sehari-hari dan dimulai dari Kelurahan Sudiro Praja.